Satgas COVID-19 mengatakan agar warga tetap disiplin protokol kesehatan dalam melaksanakan ibadah di bulan Ramadan tahun ini.
Pelonggaran pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM membuat buka puasa bersama atau bukber nantinya sudah bisa dilakukan.
Hanya saja dengan beberapa catatan.
Juru bicara Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito menjelaskan kegiatan bukber bisa dilakukan sambil menjaga jarak.
Selain itu tidak perlu mengobrol dan jangan lupa cuci tangan sebelum makan.
Sebenarnya buka puasa dan ngobrol itu boleh, cuman pada saat makannya sebaiknya fokus pada makan supaya tidak terjadi droplets kepada orang lain yang sedang makan bersama, sehingga aman, tidak terjadi penularan, dan setelah selesai baru bisa berbicara, bersilaturahmi, tapi menggunakan masker dan tetap menggunakan jarak yang relatif aman lah supaya tidak terjadi dropletsnya itu kalau sampai maskernya tidak efektif, itu tetap terjaga.
Wiku menambahkan sebaiknya memilih tempat berbuka puasa bersama yang tidak terlalu padat dan mempunyai sirkulasi udara yang baik.
Sementara itu, Ketua Umum Pimpinan Pusat PP Muhammadiyah,
Haedar Nashir meminta pengurus masjid dan musola di bawah naungan lembaganya tak menggelar acara buka dan sahur bersama selama bulan Ramadan.
Seruan ini tertuang dalam surat edaran pimpinan Pusat Muhammadiyah tentang paduan penerapan protokol kesehatan ibadah bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Kepada cnnindonesia.com, Haidar menjelaskan bahwa buka puasa bisa digelar tanpa acara makan besar bersama.
Kegiatan takjil juga dilakukan dengan protokol kesehatan ketat, seperti menjaga jarak, tidak mengobrol, dan di tempat terbuka.
Meski melarang pengurus masjid menggelar kegiatan buka bersama.
PP Muhammadiyah mengizinkan ibadah salat tarawih dilakukan dengan saf rapat tanpa menjaga jarak.
Dengan catatan masjid dan musola memiliki ventilasi yang baik dan jemaahnya wajib menggunakan masker dan sudah mendapat vaksinasi COVID-19 dua dosis.